Kita ke informasi politik, Saudara. Terima hasil pemilu, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh ucapkan selamat kepada pasangan Prabowo Gibran.
Terkait hak angket, partai pengusung Anies Muhaimin ini masih mempertimbangkan banyak aspek.
Surya Paloh mengatakan bahwa partainya menyerahkan sepenuhnya ke partai politik yang ingin meneruskan hak angket.
Paloh mengatakan jika Nasdem mendorong hak angket karena semata-mata penghormatan atas hak konstitusional.
Nasdem masih menunggu PDI Perjuangan sebagai partai yang lebih besar di parlemen untuk bahan pertimbangan.
Yang ingin meneruskan hak angket tentu Nasdem.
Amat sangat menaruh rasa simpati dan respectnya untuk berjalan.
Kami lihat dulu satu persatu.
Partai yang lebih besar dalam posisinya.
Di Dewan Perwakilan Rakyat hari ini bukan Nasdem sebagai partai terbesar.
Bahkan rekan-rekan dari PDIP yang pertama sekali mengambil inisiatif untuk menggulirkan hak angket.
Sejauh mana progresnya berjalan?